Kita tinggalkan informasi yang berat-berat. Saatnya hari ini adalah hari libur, jadi harusnya kita lebih semangat dengan informasi-informasi yang sangat menghibur tentunya.
Dan ini ada liputan yang sangat menarik di mana Anda bosan dengan pilihan mall dan juga pusat perbelanjaan di akhir pekan.
Nah, ini ada alternatif yang lain di mana berkuda dan juga memanah bisa menjadi alternatif menarik buat wisata keluarga tanpa harus keluar kota.
Ini khususnya untuk yang di Jakarta dan juga sekitarnya ya.
Karena biasanya memang identik berkuda atau memanah identik dengan lapangan yang luas dan juga tentunya alam begitu, biasanya keluar kota.
Nah, kita simak liputan yang unik berikut ini.
Berkuda dan memanah yang dikenal sebagai olahraga mahal coba ditepis oleh tempat ini.
Brangsto Bintaro Ranch and Resto bisa dibilang satu-satunya wisata berkuda terdekat yang bisa disambangi warga Jakarta dan sekitarnya.
Berlokasi di Bintaro bisa jadi alternatif wisata keluarga pada akhir pekan.
Sejak dibuka awal tahun lalu, tempat yang baru memiliki dua wahana, yakni berkuda dan memanah, sudah menyedot antusiasme dewasa dan anak-anak untuk tahu bagaimana rasanya menunggangi kuda atau memanah layaknya atlet.
Tempat ini memiliki 23 kuda yang terdiri dari 15 kuda besar, 5 kuda kecil atau kuda poni, dan 3 kuda bayi yang lahir di sana.
Semuanya dirawat oleh 7 groomer dan dilatih 3 trainer profesional. Ternyata menunggang kuda itu sangatlah rumit, apalagi untuk saya yang pemula. Ada berbagai tips yang harus diterapkan agar kuda bisa bersahabat dengan penunggangnya. Salah satunya adalah tidak boleh berteriak yang keras.
Membuatnya semangat bersekolah. Untuk menikmati wisata berkuda, Anda cukup merogoh kocek Rp35.000 untuk satu kali putaran per orang di arena Paddock Pasir.
Bagi pemula yang ingin trekking atau mengikuti riding class harus didampingi oleh trainer demi alasan keselamatan.
Sukanya kuda yang mana tadi? Yang ini apa yang itu?
Oh, yang besar. Terus kenapa naiknya yang kecil sekarang?
Nggak mau jangan kecil.
Usai tegang menunggang kuda,
Memanah cukup membuat penasaran.
Serupa dengan berkuda, memanah juga hanya membayar Rp35.000 untuk 10 anak panah.
Jarak berdiri dengan target yang sejauh 5 meter, ditambah teknik memanah sesuai arahan trainer, cukup membuat saya berkeringat.
Lelah berolahraga, restoran bisa mengembalikan energi yang hilang.
Keberadaan restoran juga kerap dimanfaatkan para pengunjung untuk berbagai acara.
Seperti arisan, pesta ulang tahun dan gathering lainnya.
Harga paketnya cukup terjangkau, yakni mulai Rp150.000 per orang.
Kita memfasilitasi di sini dan untuk memasyarakatkan bahwa berkuda ini tidak mahal.
Di kami cukup dengan 35.000 aja bisa trekking kuda dan juga memanah.
Kami silahkan untuk melihat aja bisa gitu.
Jadi untuk memperkenalkan bahwa oh, trekking kuda itu ada, memanah itu begini.
Dengan biaya Rp100.000 per orang, aspek wisata, olahraga, dan edukasi bisa Anda dapatkan di Branchto.
Agar tidak jenuh, rencananya Brangsto akan menambah wahana baru yakni sepeda layang dan cabang baru akan dibuka di Serpong untuk lebih memperkenalkan berkuda kepada masyarakat.
Desi Aritonang, Tangerang Selatan.